Polisi resmi menetapkan Irjen Napoleon Bonaparte sebagai tersangka dalam kasus dugaan penganiayaan Muhammad Kece di Rutan Bareskrim.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri, Brigjen Polisi Andi Rian Djajadi. Selamat sore.
Selamat sore Pak Andi, apakah Anda bisa mendengar suara saya? Ya, selamat sore Mbak Rifana. Oke, Pak Andi.
Langsung saja, bagaimana sebetulnya hasil gelar perkara sampai akhirnya Irjen Polisi Napoleon Bonaparte ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penganiayaan Muhammad Kece, Pak Andi? Ya, sebelum pelaksanaan gelar perkara, penyidik juga
Proses penyelidikan dan penyidikan, sehingga penyidik menetapkan 5 tersangka. Oke, 5 tersangka, salah satunya adalah Irjen Polisi Napoleon Bonaparte. Yang 4 lainnya siapa, Pak? Mungkin bisa dibeberkan apakah memang keempatnya ini tahanan di Rutan Bareskrim?
Ya, yang keempatnya lagi adalah inisial DH, kemudian ada inisial DW, kemudian ada H alias Coki alias RT.
Tempatnya memang sama-sama adalah anak.
Napi yang sudah.
Putus, sudah ingkrah.
Dan pada saat peristiwa terjadi mereka bersama-sama melakukan.
Oke, Pak Andi, peran masing-masing tersangka dalam kasus penganiayaan ini apa?
Ya, jadi berdasarkan prarekon yang dilakukan beberapa hari yang lalu oleh penyidik.
Terungkap bahwa peristiwa 170 atau pengeroyokan itu.
Itu berbeda tempus dengan.
Peristiwa pengeroyokan itu sendiri terjadi pada pukul 1 dini hari tanggal 26 Agustus.
Sedangkan peristiwa penganiayaan yang dilakukan oleh saudara NB.
Terhadap korban MK itu dilakukan sekitar pukul 15.00 pada hari yang sama.
Artinya memang ada dua peristiwa yang terpisah.
Berbeda tempus, di mana yang pengeroyokan melibatkan 5 orang, sedangkan yang penganiayaan dilakukan sendiri.
Oleh NB terhadap MK.
Artinya ada dua peristiwa yang berbeda.
Apakah kemudian motif dari empat tersangka lainnya ini sama, Pak, dengan motif Irjen Napoleon?
Kalau motif keempat orang lainnya ini setelah dalam pemeriksaan dilakukan oleh penyidik.
Memang mereka tergerak setelah.
Diinisiasi oleh tersangka NB.
Di mana dari proses rekonstruksi, prarekonstruksi ditemukan fakta bahwa.
Yang mendahului melakukan pelumuran, kemudian diikuti dengan pemukulan terhadap korban MK ini oleh tersangka NB.
Nah, melihat bahwa NB sudah melakukan itu dan mereka menganggap bahwa tersangka NB ini adalah perwira tinggi Polri, mereka menganggap.
Apa yang mereka lakukan terhadap korban MK dengan melakukan pemukulan itu akan aman-aman saja.
Oleh karena itu mereka ikut melakukan pemukulan.
Artinya mereka terprovokasi atas apa yang dilakukan oleh Irjen Napoleon Bonaparte, begitu Pak Andi?
Bisa disimpulkan begitu, Pak?
Ya, memang tersangka ini juga sebelum terjadi pengeroyokan itu memang diajak.
Ya, diajak oleh tersangka M.
Untuk menemui korban di kamar selnya.
Pak, polisi menduga apakah kemudian ada keterlibatan penjaga rutan, kepala rutan dari Bareskrim atau mungkin ada pihak lain dalam kasus ini?
Karena kalau misalnya dari penjelasan Pak Andi tadi bahwa tersangka NB Irjen Napoleon berhasil mempengaruhi ataupun memprovokasi empat tahanan lainnya, apakah kemudian ada peran dari kepala rutan di sana?
Jadi kalau mengenai penganiayaannya, kita berbicara penganiayaan dan pengeroyokan, ini murni dilakukan oleh para napi yang ada di sana.
Yang sekarang sudah menjadi tersangka. Tetapi kemudian kalau terkait dengan keterlibatan petugas yang bisa memang terungkap di dalam proses pemeriksaan, ini juga sudah ditangani oleh teman-teman Propam, di mana terjadi kelalaian baik oleh Karutan maupun petugas jaga pada saat itu.
Mana memang dia melakukan penggantian kunci atas perintah dari NB, atas permintaan NB.
Oke, artinya ada kelalaian di situ ya Pak. Tapi Pak Andi, apakah kemudian dari Bareskrim akan melakukan pemeriksaan kejiwaan mungkin kepada Irjen Napoleon Bonaparte dengan adanya kasus ini? Karena ini motifnya masih belum clear begitu Pak.
Memang ada pertimbangan, penyidik mempertimbangkan ke arah sana.
Tetapi tentu sebelumnya kita penyidik akan melakukan pemeriksaan dulu terhadap ahli psikolog.
Ahli psikolog. Apakah dengan peristiwa-peristiwa ini di mana ada fakta-fakta yang kita temukan, di mana saudara NB pada awalnya di dalam proses pemeriksaan klarifikasi itu mengakui bahwa dia seluruhnya melakukan itu, tidak ada orang lain.
Nah, kemudian pada saat menyadari bahwa ternyata penyidik tidak terpengaruh dengan pengajuan pencabutan laporan oleh korban MK.
Kemudian dalam keterangan pada saat pemeriksaan pada status saksi terlapor.
Itu semuanya dibantah.
Kemudian dibantah, artinya penyidik memang melihat di sini ada inkonsistensi.
Inkonsistensi daripada yang bersangkutan.
Nah, tentu sebelum kita memutuskan untuk.
Melakukan pemeriksaan menggunakan psikolog.
Tentu kita perlu pemeriksaan ahli lain terkait dengan melihat dari gelagat-gelagat perbuatan yang dilakukan oleh tersangka NB.
Oke, baik, kita tunggu nanti bagaimana perkembangan kasusnya yang sedang ditangani oleh Bareskrim Polri.
Terima kasih sekali.
Direktur Tindak Pidana Umum Barreskrim Polri.
Brigjen Polisi Andi Rian Jayadi atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.
Sore hari ini. Sehat selalu, Pak Andi.